Presiden Joko Widodo hari ini bertemu dengan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky.
Selain memberikan bantuan kemanusiaan, Presiden Jokowi juga berniat menjadi juru damai antara Ukraina dan Rusia.
Jokowi dinilai melakukan langkah ini juga untuk memuluskan KTT G20 yang akan berlangsung di Indonesia.
Apakah misi damai Jokowi di Ukraina dan Rusia berbuah manis?
Kita bahas sore ini bersama Guru Besar Hubungan Politik Internasional Universitas Pelita Harapan atau UPH,
Selamat sore Mbak Putri.
Terima kasih atas waktu Anda, Bapak. Terima kasih.
Pak Alex, sejak awal kita menyoroti rencana ini, rencana lawatan ini, dan cukup luar biasa.
Tapi apa yang sebenarnya bisa kita harapkan, realitasnya yang akan terjadi seperti apa?
Ya, jadi dalam kondisi di mana semakin kecamuk di Ukraina, diperlukan suara kemanusiaan.
Suara dari hati nurani untuk membuka peluang bagi perdamaian.
Dan Presiden Joko Widodo dari Indonesia berada pada posisi yang dibutuhkan untuk membuka dialog perdamaian menuju KTT G20 itu nanti.
Dengan berangkat dari aspek kemanusiaan, aspek ekonomi, dan aspek.
Perdamaian yang dibutuhkan sebelum perang ini mengalami eskalasi yang tidak bisa kita perkirakan.
Karena senjata yang digunakan makin canggih dan penduduk sipil yang terbunuh makin banyak.
Jadi menurut Anda saat ini adalah momen yang tepat gitu ya, Pak Alex?
Ini momen yang tepat.
Kita kehilangan momen ini, maka yang terjadi adalah eskalasi kekerasan yang makin tinggi.
Dan penggunaan senjata.
Yang mungkin tidak terkendalikan.
Tapi ada juga yang mengatakan bahwa niat untuk mendamaikan Ukraina dan Rusia itu agak sulit tercapai.
Dan ini semata-mata hanya demi menyelamatkan KTT G20 yang memang presidensinya tahun ini berada di tangan Indonesia.
Ya, memang tentu saja tidak mudah karena konflik ini sangat kompleks ya.
Tetapi setidaknya yang kita harapkan dari kunjungan Pak Jokowi ini.
Kedua pihak, Rusia dan Ukraina, itu mulai membuka pintu untuk perdamaian, untuk dialog.
Kita kehilangan momentum yang dibutuhkan untuk menghentikan perang ini.
Ada informasi terbaru yang menyebutkan bahwa Perdana Menteri Italia mengatakan bahwa Putin juga memastikan.
Tidak akan menghadiri KTT G20 di Bali.
Kalau misalnya dilihat dari pergerakan kemudian secara psikologis yang dilakukan oleh
Putin ini dia sudah memberikan kode bahwa perdamaian tidak akan terjadi dalam waktu dekat.
Pak Alex, menurut Anda?
Ya, itu tidak perlu menyurutkan keinginan baik Indonesia ya sebagai presiden G20 saat ini.
Ketua G20 ya, untuk teruskan langkahnya.
Karena kalau tidak ada negara netral yang menengahi konflik ini,
Lalu kita berharap kepada siapa?
Negara Barat tidak bisa karena dia bagian dari konflik.
Itu. Begitu juga dari pihak Rusia ya dengan China atau dengan India itu.
Polarisasinya udah solid karena itu dibutuhkan negara yang bebas dari konflik itu.
Dan Indonesia berada pada posisi itu.
Presiden Jokowi mempunyai kredibilitas untuk menjadi penengah.
Menyuarakan hati nurani, akal sehat untuk menghentikan dulu.
Itu yang.
Urgen untuk dicapai saat ini.
Itu dulu yang penting ya.
Yang penting menunjukkan posisi berada di tengah, tidak memihak salah satu negara begitu.
Pak Alex, tapi kalau misalnya kita lihat sekarang dampak perang ini.
Perang Rusia Ukraina ini terhadap konstelasi perpolitikan luar negeri beberapa negara.
Yang tergabung adalah bergabungnya Finlandia dan Swedia ke NATO.
Akan seperti apa sebenarnya, katakanlah dalam 6 bulan ke depan?
Ya, itu kan Anda melihat bahwa polarisasi antara NATO.
Di satu pihak dan Rusia di pihak lain itu kan semakin solid.
Nah, karena itu diperlukan suara dari pihak ketiga, yaitu dalam hal ini Indonesia.
Yang kepentingan politik apa pun dan menyerukan gencatan senjata.
Serukan saat ini juga, lalu memulai.
lalu memulai berdagang
Perdamaian, meskipun tidak gampang, tetapi momentum itu dibutuhkan.
Jika ingin kita selamatkan agenda untuk pulih dari pandemi saat ini.
Ya, Pak Alex, kalau misalnya sudah disampaikan tadi informasi.
Harus dikonfirmasi lagi bahwa Putin tidak bersedia hadir di KTT G20 mendatang.
Artinya sebagian besar di sana yang akan hadir negara barat.
Bukankah itu semakin menyulitkan perdamaian akan terjadi dalam waktu
Sekalipun Indonesia berusaha menjadi penengah di sini.
Ya, tetapi saya pikir kalau Rusia mengambil sikap seperti itu.
Dia akan makin tidak populer, Putin juga tidak makin populer.
Karena saat ini semua orang berharap terjadi mainan.
Dan Putin juga berkepentingan untuk mendapatkan legitimasi dari dunia internasional.
dia harus memperhatikan aspirasi dan itu adalah hal yang harus diperhatikan
Aspirasi dari komunitas internasional.
maksudnya dia harus mengambil sikap yang lebih populer
yang lebih mudah diambil dari komunitas internasional secara keseluruhan
jangan dia ingin menyelamatinya sendiri
Dan mengorbankan warga dunia secara keseluruhan.
Saya pikir itu bukan satu kebijakan yang populer dan baik untuk Rusia.
Di mata dunia internasional kalau dia bersikap seperti itu.
Kemudian berkaitan dengan misi perdamaian Joko Widodo di Rusia dan Ukraina.
Masyarakat awam pasti melihat ketika Presiden Jokowi kembali dari Rusia, kembali dari Ukraina.
Dalam waktu dekat lalu ada resolusi damai.
Tentu tidak semudah itu kalau misalnya kita bicara soal politik luar negeri.
Tapi kalau misalnya yang bisa diharapkan sekarang sekembalinya Presiden Jokowi dari Rusia dan Ukraina, apa?
Setidaknya diharapkan kedua pemimpin itu, baik Zelensky maupun Putin.
Menyatakan ketertarikannya, niatnya untuk gencatan senjata.
Itu membuka pintu untuk dialog.
Dan bisa dicapai menuju ke KTT G20.
Itu saja dulu yang dicapai oleh Pak Jokowi, itu sudah satu prestasi yang sangat signifikan.
Mendapat komitmen dari kedua belah pihak, oke, kita gencatan senjata dan kita buka dialog perdamaian.
Tentu sesudah itu harus ada langkah-langkah selanjutnya yang harus memenuhi ekspektasi baik Ukraina maupun Rusia.
Tapi harus ada komitmen awal dulu untuk menghentikan perang ini.
Karena akhirnya sudah ke ekonomi, ke energi, inflasi, ke pangan.
Itu harus dihentikan segera.
Dan mudah-mudahan ini bisa dicapai Pak Jokowi dan mendapat komitmen dari kedua pemimpin tersebut.
Termasuk juga artinya Indonesia juga harus melakukan pendekatan kepada sekutu kedua negara ini.
Baik sekutu Rusia dan juga sekutu Ukraina.
Ya, tentu saja. Tapi pertama-tama harus mendekati dua kelompok yang bertikai secara langsung ini kan.
Ukraina dan Rusia.
Adalah lalu mendekati kelompok-kelompok lingkaran dalam dari masing-masing Ukraina dan Rusia.
Itu juga harus diajak bicara bagaimana menjaga momentum perdamaian ini.
Paling tidak menuju KTT G20 itu kan.
Jadi minimal harus ada niatan yang muncul dari Rusia, pimpinan Rusia, dari Presiden Rusia dan juga Presiden Ukraina.
Jikapun tidak tercapai perjanjian damai atau misi ini, misi damai tidak berhasil.
Paling tidak Indonesia sudah menunjukkan posisinya di kancah perpolitikan global.
Begitu ya, Pak Alex ya?
Itu yang kita capai dulu dan kita tidak perlu berharap terlalu jauh.
Komitmen aja dulu untuk mempunyai niat baik.
Itu saja sudah merupakan hasil usaha yang signifikan buat Jokowi dan juga untuk kredibilitas diplomasi Indonesia.
Kita lihat nanti bagaimana hasilnya Pak Alex setelah bertemu dengan Presiden Zelensky.
Zelensky, Presiden Jokowi akan langsung ke Moskwa untuk bertemu dengan Vladimir Putin.
Terima kasih, Pak Alex.
Sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom. Sehat selalu. Ya, terima kasih.
Ex Mendagri periode 2009-2014 sebagai saksi dalam kasus korupsi pengadaan paket.